Terbentuk, direksi Pertamina dirombak. Mulai dari ketersediaan premium, tumpahan minyak di Balikpapan menjadi alasan pemegang saham memberhentikan Direktur Utama Elia Massa Manik.
Pasca terbentuknya holding, Dewan Komisaris Pertamina mempercepat penunjukan direksi yang baru.
Langkah perubahan direksi ini diambil karena menimbang kinerja Pertamina yang kurang optimal.
Misalnya isu ketersediaan premium di Jawa Bali, kenaikan harga Pertalite, kondisi keuangan Pertamina, kejadian tumpahan minyak di kilang Balikpapan hingga beberapa proyek RDMP atau kilang yang lambat diselesaikan.
Mengingat belum ditunjuknya direktur utama definitif, maka pemegang saham menunjuk Nicke Widyawati sebagai pelaksana tugas harian direktur utama.
Nicke adalah Direktur SDM Pertamina yang juga Ketua Komite dan Implementasi Holding Migas.
Soal kinerjanya Pak Mas.
Sendirian, tapi memang dilihat dari keseluruhan kepentingan dari negara.
Kan Pertamina itu diharapkan tidak hanya mencari keuntungan, namun juga untuk memberikan pelayanan umum dan kesetaraan keadilan BBM untuk seluruh dari Sabang sampai Merauke.
Jadi dan kemudian kalau soal 1 tahun atau 2 tahunnya sebenarnya sih nggak terlalu masalah ya, karena perusahaan publik juga setiap tahun bisa ganti kok gitu.
Jadi tetapi yang diharapkan ada beberapa.
Program yang kita harapkan jauh lebih cepat bisa jalan.
Yang pertama adalah penyelesaian kilang RDMP, proyek-proyek yang menjadi prioritas dari pemerintahan ini.
Yang kedua tentunya memang pemerataan atau yang tadi saya sampaikan.

yang ketiga mungkin ada kejadian yang episode dua sesejarnya sudah diovy containing dalam proseses refrigeration lalu dia